Pusat Program Transformasi Bank Indonesia atau PPTBI membuka secara resmi Bank Indonesia Institute.
Melalui penyelenggaraan soft launching BI Institute pada Rabu 1 Juli 2015 di lantai 1 Gedung D Bank Indonesia.
BI Institute didirikan guna mengejawantahkan transformasi Bank Indonesia menuju bank sentral terdepan, kredibel, dan terbaik seregional.
Dengan hadirnya B Institute, maka target utama Bank Indonesia adalah melahirkan generasi-generasi yang memiliki visi dan misi kepemimpinan.
Kemampuan manajerial yang tangguh, hingga siap memimpin kapan pun dibutuhkan.

Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo dalam sambutan singkatnya mengatakan.
Para lulusan B Institute nantinya akan menjadi pribadi yang selalu mempersiapkan keahlian berkelas dunia.
Tak pernah berhenti belajar dan didukung dengan fasilitas serta standar pendidikan yang bertaraf internasional.
Berdirinya Bank Indonesia Institute yang merupakan bagian dari proses transformasi Bank Indonesia akan memiliki tiga fungsi.
Akan menjadikan Bank Indonesia sebagai learning based organization.
Yaitu lembaga yang menjamin sumber daya manusianya dengan kompetensi yang terbaik.
Bank Indonesia Institute juga harus menjadi lembaga yang mampu mencetak pemimpin-pemimpin Bank Indonesia terbaik di masa depan.
Bank Indonesia Institute perlu menunjukkan.
Perannya sebagai Center of Excellence dengan menghasilkan riset strategis dan berkelas dunia.
Yang menjadikan Bank Indonesia Institute sebagai wadah atau forum diskusi kebijakan moneter.
Kebijakan fiskal, keuangan, dan perdagangan internasional yang terdepan di regional.
Bank Indonesia ke depannya akan dipimpin oleh generasi yang siap menelurkan kebijakan-kebijakan yang efektif.
Menciptakan sumber daya manusia yang tepat guna.
Serta dapat memanfaatkan teknologi mutakhir dalam pengambilan keputusan.